Indonesia Pak Prabowo Subianto.
Acara PKB Road to Election 2024 di Senayan, Jakarta Minggu siang.
Penuh dengan keriuhan tepuk tangan saat ketua umumnya Muhaimin Iskandar.
Menyambut Prabowo Subianto sebagai calon presiden.
Dikonfirmasi usai bertemu Presiden Joko Widodo pada Senin,
Pria yang disapa Cak Imin itu mengaku sebutan calon presiden.
Yang disematkannya kepada Prabowo adalah bentuk penghormatan.
Tunggu pengumuman resminya, tapi itu penghormatan yang tertinggi.
Dari kami kepada tamu.
Ya segera kita kabari kalau sudah.
Kita masih menghitung segala macamnya.
Sementara itu, Ketua Umum Gerindra
Prabowo Subianto mengaku deklarasi capres-cawapres itu hal yang mudah.
Bagi Prabowo, menang dalam pemilu dan pilpres itu lebih penting.
Prabowo pun memuji keberanian Cak Imin untuk mendeklarasikan koalisi bersama Gerindra sejak awal.
Saudara-saudara sekalian, deklarasi gampang.
Yang penting kita menang.
Menang untuk apa?
Menang untuk menyelamatkan masa depan bangsa Indonesia.
Menyinggung perpolitikan tanah air, Prabowo melanjutkan dirinya menyayangkan.
Di Indonesia masih ada cara-cara politik yang saling menjelekan satu dengan yang lain.
Dirinya menekankan bila ingin mewujudkan Indonesia yang sejuk dan kompak,
Tim Liputan, CNN Indonesia.